Masa jabatan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan habis pada Oktober 2020.
Komisi 2 DPR RI berharap sosok independen maju untuk mengisi posisi DKI 1 khususnya menuju tahun politik.
Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia menyebut Komisi 2 sudah mengimbau Kemendagri untuk memilih sosok yang setidaknya memenuhi tiga kriteria. Papua ini kan berbeda dengan dasar pendudukan daerah yang lain. Ini kan dasarnya undang-undang Otsus. Jadi memang
Mulai dari netralitas jelang tahun pemilu, kemudian memiliki satu visi dengan gubernur sebelumnya agar program yang belum tuntas oleh masa kepemimpinan sebelumnya bisa dilanjutkan. Spesialis dan memang kebutuhannya mendesak. Kita sama-sama tahulah situasi yang terjadi di tanah Papua dan
Tidak hanya itu, menurut politisi Partai Golkar ini, DKI 1 harus memiliki kemampuan komunikasi cakap dengan berbagai kalangan termasuk partai politik.
Kemendagri memegang wewenang pemilihan PJ Gubernur dan melalui tim penilai akhir atau TPA.
Nantinya TPA akan menerima masing-masing.
Tiga nama usulan dari Kemendagri dan DPRD DKI Jakarta. Pejabat-pejabat kepala daerah itu yang ditunjuk yang pertama adalah pejabat yang bisa menjaga independensi, ya, karena ini kan menghadapi tahun politik, ya. Jadi sebisa mungkin ditempatkan orang-orang yang benar-benar independen, yang mandiri, yang tidak membawa.
Politik apa pun, baik kelompok politik ataupun partai politik.